Permasalahan yang terjadi di Papua membuat anggota DPR dari fraksi PD Perjuangan asal Papua Barat menangis saat sidang paripurna pada Rabu siang.
Jimmy Demanius Iji berulang kali menyampaikan interupsinya.
Akhirnya pimpinan sidang Abdul Wahab Dalimonte mempersilahkan Jimmy menyampaikan aspirasinya.
Ada momen mengharukan dalam sidang paripurna pada Rabu siang.
Anggota DPR fraksi PD Perjuangan asal Papua Barat Jimmy Demanius Iji prihatin soal konflik yang terjadi di Papua.
Ia menyayangkan bahwa anggota dewan mendebatkan hal yang tidak penting, padahal masih ada permasalahan yang lebih penting dan juga darurat, yaitu soal Papua yang hingga kini belum tuntas.
Ketika menyampaikan aspirasinya, ia meminta agar MPR tidak sekedar berebut kekuasaan, mengingat warga Papua membutuhkan kehadiran lembaga perwakilan rakyat tersebut.
Ya, teman-teman, saya minta untuk mengumpulkan dukungan berupa dana untuk menyewa pesawat memberangkatkan para pengungsi itu.
Mereka kesulitan, tidak ada pesawat, mengharapkan Hercules hanya berapa unit.
Ini karena ulah negara dari Jakarta ini memberikan contoh yang tidak bagus.
Orang hanya ribut tentang kekuasaan, ingin ganti dasar negara, bentuk negara ingin dirubah segala macam, tidak berpikir bahwa kami hidup selama ini sama-sama.
Sudah baik, kenapa dibikin rusak?
Jangan korbankan kami di daerah untuk kepentingan kekuasaan semata.